Dia bilang Reva udah ketemu.
Serius, buat apa aku bohong sama Mas?
Terus sekarang Revanya ada di mana?
Reva itu lagi di kos-kosan ayahnya Alex.
Tapi nggak satu kamar kan?
Mas, kos-kosan, bukan rumah.
Itu kos-kosannya ayahnya Alex, Mas.
Mas, Alex itu kelihatannya sayang dan perhatian banget sama Reva.
Pas tahu Reva hilang, dia pergi cari keliling-keliling tuh.
Ke tempat-tempat nongkrongnya, ke rumah teman-temannya, semua dia cari.
Sedangkan Boy apa?
Sama pacarnya Boy itu.
Serah Mas aja.
Bukan nyelesain masalah, malah nambah masalah.
mas terima kasih kalau kamu
Handphone aku tinggal.
Kamu nggak pernah punya anak, kamu nggak ngerti, be be be be be.
Bodo amat, terserah kamu ya, Be.
Gue gak peduli. Mau dia marah-marah, mau apa, gue udah gak peduli.
toh rumah ini di atas nama gue mobil di atas nama gue dia udah nangis
aku udah nangis aku udah nangis

Masih bertahan sampai saat ini cuma karena nyokap gue.
Cuma karena dia masih nyuruh gue untuk.
Untuk nguasain perusahaan.
Otak gue belum nyampe ke sana untuk nguasain perusahaan.
Gimana ceritanya sih?
Tapi bodo amat sih.
Mau gue diceraiin sekarang juga sih gue gak peduli.
Gue kan tujuannya pindah ke sini.
Ngomong-ngomong masalah Boy, kenapa jadi ingat sama Boy ya?
Ingat dulu masa-masa sering jalan bareng.
Lucu. Boy, I miss you.
dan ini
Ini selimut.
Gue pikir abis hujan kayak gini biasanya kan dingin.
Gue takut lu kedinginan.
Jadi gue bawa ini buat lo.
Papinya Reva pasti cemas karena dia nggak tahu anaknya di mana sekarang.
Kayaknya gue harus kasih tahu deh.
Aduh, siapa sih yang telpon malam-malam begini?
Gue sih lupa silentin handphone. Ah.
Ganteng ada apa?
Siapa nih nelfon malem malem?
Maaf sebelumnya, Tante.
Aku ganggu malam-malam gini.
Oh, nggak apa-apa kok.
Kalau kamu ganggu, aku gak masalah.
Kayaknya ada yang penting nih.
Aku cuma mau kasih tahu kalau Reva nginap di kos-kosan ayahku.
Kok bisa gitu?
Tadi kan aku secara nggak sengaja ngeliat Reva lagi digodain sama orang-orang.
Terus aku bantuin gitu.
Ya habis itu kan dia nggak tahu mau ke mana.
Aku ajak aja ke kos-kosan ayahku.
Berarti sekarang Reva aman dong sama kamu, ya kan?
Kamu tahu nggak?
Itu artinya kamu jodoh sama Reva.
Kamu bisa nyelamatin dia lagi.
Makasih banget ya atas informasinya.
Ya, kamu udah bikin aku tuh jadi tenang sama papanya Reva.
Oke, sama-sama Tante. Selamat malam, maaf ganggu ya.
Wah, gue kenapa ya selalu beruntung?
Sekarang tiba-tiba gue dapat informasi gue bisa carmuk sama Mas Be.
Indahnya hidup gue ini.
Ampunilah hamba ini ya Allah.
Hamba yang selama ini mungkin tidak memperhatikan anak hamba, ya Allah.
Mungkin semua ini adalah karena dosa hamba, ya Allah.
Maka terjadi musibah-musibah seperti ini.
Tapi hamba mohon jagalah anak hamba ya Allah.
Mas kok belum tidur sih, Mas?
Tadi aku sempat kesal sama Mas.
Tadi aku tidur di sebelah, kamar sebelah.
Terus aku coba untuk meremin mata.
Tapi nggak bisa merem, aku baru sadar bahwa aku salah.
Aku salah gak peduli sama Reva.
Dan aku sebenarnya sejujurnya, Mas, aku khawatir.
Walaupun sebenarnya aku sama Reva sering ribut.
Tapi sebenarnya aku khawatir banget sama Reva.
Jadi aku baru ingat kalau aku punya nomornya Alex.
Reva keluar dari rumah.
Dan dia hilang, aku nggak tahu ke mana.
Aku akan cari Reva.
Kata Alex begitu.
Dari suaranya dia kayaknya khawatir banget sama Reva.
Dan dia juga tahu kita tuh berdua.
Orang tuanya khawatir juga Reva pergi ke mana.
Dia langsung pergi ke sana kemari mencari Reva.
Terus tiba-tiba Alex nelfon aku lagi, Mas.
Dia bilang Reva udah ketemu.
Serius, buat apa aku bohong sama Mas?
Terus sekarang Revanya ada di mana?
Reva itu lagi di kos kosan ayahnya Alex.
Tapi nggak satu kamar kan?
Mas, kos-kosan, bukan rumah.
Mas, Alex itu kelihatannya sayang.
Dan perhatian banget sama Reva.
Dia pergi cari keliling-keliling tuh.
Ke tempat-tempat nongkrongnya.
Ke rumah teman-temannya.
Semua dia cari.
Sedangkan Boy apa?